Juga ya. Tadi kalau yang lu bilang ini kita gak tahu nih besok yang mimpin siapa nih, masih Coach Daniel.
Ada pula bangunan kubah yang disebut dengan Aurora Dome.
Doa itu kan bisa setiap saat begitu.
Biasanya besarannya itu akan bergantung kepada seberapa besar laporan pajak yang diterima dari orang tua tersebut.